Hingga Sabtu siang, Komisi Pemilihan Umum masih terus melakukan verifikasi data pemilih tetap ganda.
Berdasarkan data internal, KPU mencatat ada sekitar 700 data pemilih tetap ganda.
September.
Paling tidak lewat masukan karena kami sangat sadar. Dalam.
Komisioner KPU mengungkapkan beberapa KPU daerah sudah melakukan penyelesaian masalah ini.
Saat ini data pemilih tetap seluruh Indonesia sebanyak 185 juta pemilih.
Di data muktahir internal KPU tercatat ada 795 data pemilih tetap ganda yang tersebar di daerah.
Dan kami masih menunggu data-data.
Dari hasil pencermatan KPU Kabupaten Kota yang direkap oleh KPU Provinsi di hari ini sampai malam.